Jadi benar bahwa ada oknum prajurit TNI melakukan tindakan kekerasan terhadap tawanan seorang anggota KKB.
Jadi benar bahwa ada oknum prajurit TNI melakukan tindakan kekerasan terhadap tawanan seorang anggota
Serius akan menangani masalah ini dan saat ini sedang dilakukan penyelidikan.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.